Sesuai dengan namanya, terletak di wilayah Kelurahan Gabahan,
Kecamatan Semarang Tengah, Kota Semarang, Jawa Tengah.
Mulai 2019, Kampung Gabahan ditetapkan sebagai Kampung Bagilo.
Yaitu kampung yang dihuni oleh pedagang atau bakul gilo-gilo.
Sementara gilo-gilo adalah gerobak berisi jajanan.
Mulai buah-buahan, gorengan, sate-satean, hingga nasi bungkus.
Para pedagang gilo-gilo ini justru bukan warga kota Semarang.
Melainkan berasal dari berbagai daerah.
Seperti Klaten, Boyolali, dan Grobogan.
Sehingga mereka tinggal di Kampung Gabahan sebagai boro atau perantau.
Dengan menyewa rumah bersama-sama.
Tradisi ini pun berlangsung sejak 1985 hingga sekarang.
Di sini itu banyak yang membuat makanan-makanan sendiri.
Banyak seperti lumpia, seperti getuk-getuk yang ada di dekat pasar itu.
Itu mereka semuanya membuat sendiri.
Di mana-mana itu kalau saya tanyakan itu sentranya itu dari sini.
Jadi yang membuat itu dari sini, dari Gabahan ini.
Artinya lebih banyak UMKM.
Di sini banyak sekali.
Buah-buahan jadi jajanan utama yang disajikan pedagang gilo-gilo di gerobaknya.
Adapun gorengan, sate-satean, dan nasi bungkus.
Biasanya merupakan titipan dagangan warga sekitar.
Ini udah mulai persiapan nih.
Lihat jajanannya ada tahu asin, ada martabak, ada tahu bacem.
Dan yang pasti ini nih, buah-buahnya, lihat nih, buah-buahnya menggiurkan.
Seger dan siap untuk disantap.
Nah, ini yang namanya kalau di Kota Semarang ini sebutannya gilu-gilu.
Pedagang gilo-gilo bekerja secara bergantian menjajakan jajanan dengan berkeliling pada jam-jam berbeda.
Ada yang berkeliling mulai pukul 6 pagi atau 9 pagi, pukul 12 siang ataupun pukul 3 sore.
Ini kloter pagi jam 9.30 udah harus berangkat.
Nah, rombongan-rombongan gilo-gilo ini biasanya sudah punya tempat lokasi sendiri-sendiri untuk dia mangkal dan rute jalannya.
Meski berkeliling kampung, setiap pedagang gilo-gilo akan manggal di sebuah tempat.
Seperti di depan sekolah, di depan kantor, dan di pojok persimpangan jalan.
Kebanyakan pedagang berjualan selama 8 hingga 10 jam. 98. 98. Iya. Kenapa memilih jualan kilo-kilo, Pak? Yang menarik apa?
Buah dulu apa jajanan dulu? Ya kalau panas tuh buah. Buah ya. Tapi kalau hujan-hujanan ya gorengan yang paling jalan. Harga jajanan yang ditawarkan pedagang gilo-gilo ini sangat terjangkau.
Buah dan gorengan dijual Rp1.000 hingga Rp1.500.
Sate-satean Rp2.000.
Dan nasi bungkus Rp2.500.
Ini timus, jajanan legenda juga dari Ketela.
Susah dijumpai sekarang.
Biasanya memang ada.
Jajanan-jajanan sejenis timus, tape goreng, dan sate bakso yang langka-langka ini.
Camilan yang ditawarkan pedagang gilo-gilo jadi jajanan alternatif.
Bagi masyarakat yang ingin jajan di pinggir jalan.
Sering, ini setiap hari. Setiap.
Langganan berarti ini ya, Pak?
Langganan sampai kalau sampai habis saya 20 barang lebih.
Yang paling sering.
Semuanya tak cicipi semua.
Kalau buahnya paling suka yang apa, Pak?
Paling jajannya cuma dikit, ekonomi lagi seperti ini.
Paling ya 5.000 aja sudah termasuk.
Banyak wong sini, ini kan cuma 1.000.
5.000 paling banter itu 10.000 kembung wetenge.
Pedagang gilo-gilo dan Kampung Gabahan merupakan salah satu gambaran kehidupan sosial kaum Boro.
mereka berpengalaman untuk menjaga keamanan mereka
Sekecil apa pun pekerjaan yang mereka lakukan.
Tidak lebih dari usaha menghidupi keluarga.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.